Djohermansyah menyebut para PJ kepala daerah melakukan segala cara untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran agar karir birokrasinya aman.
Dukungan dan keberpihakan Presiden kepada paslon 02 nyata tampak dalam kebijakannya, perbuatannya, tindakannya, dan ucapannya.
Terkait dengan pengangkatan PJ kepala daerah secara masif, keterlibatan pejabat negara, dan penggalangan kepala desa untuk memenangkan paslon.
Hukum besi PJ kepala daerah dari ASN itu yang mulia adalah taat kepada pejabat yang mengangkatnya, bukan kepada rakyat.
Tak perlu pakai surat-surat, cukup dengan membaca gerak-gerik presiden.
Para PJ pasti melakukan berbagai cara untuk mendukung, memihak paslon jagoannya presiden, termasuk menggerakkan anak buahnya di Pemda.